Paling lemah skali ale punya perut.
Kayaknya lipstick gue luntur deh.
Jadi gue mau touch up bentar ya.
Toiletnya di sana ya? Oke, bentar ya.
Enak sekali tuh.
Bu Risma ke mana ya?
Kok belum datang juga?
Padahal janjiannya juga jam segini kan?
Mana tadi ditelepon gak diangkat lagi.
Apa janjian gak jadi ya?
Tuh kan gak diangkat.
Ngapain kamu ke sini?
Klien itu orang suruhan kamu.
Kamu jangan pergi dulu.
Al, makasih ya.
Sorry banget tadi jadi ngerepotin lo.
Kamu gak perlu minta maaf, Sel.
Kamu gak salah kok.
Yang salah tuh Rifki.
Kayaknya dia bakal balik lagi deh.
Buat ambil motornya.
Terserah dia lah, suka-suka dia.
Lama-lama, pasti kamu juga akan paham.
Kalau dia tuh orangnya emosional banget.
Kalau ada orang yang ngomongin orang lain yang gak baik.
Keburukan itu akan kembali.
Kepada orang yang ngomongin itu.
Gue masuk ya.
Aku juga balik ya.
Tadi udah pamit kan? Hah?
Lagian urusan gue sama dia bukan sama lo.
Lo kalau mau balik, balik aja, gue gak apa-apa kok.
Udah gak apa-apa, gue bisa jaga diri.
Aku gak mau pulang.
Kalau dia juga belum pulang.
Aku nggak mau dia nyakitin kamu, Sel.
Kalau nggak mau pergi nggak apa-apa, lu di sini aja jadi nyamuk.
Sama anak IPS, kamu dibully.
Opa tenang aja ya. Rara cuma mau nuntasin rasa penasaran Rara doang kok, ya.
Ya udah deh Opa Davin, kita jangan lama-lama ya ngobrolnya.
Nanti kalau ada yang mergokin kita gimana?
Kan makin bahaya. Rara duluan ya.
Kamu denger ya, siapa pun itu yang disukain sama si Dewi, sekalipun orang itu opa, opa nggak peduli.
Kamu harus tahu, Opa itu sayang banget sama kamu.
Rara percaya kok sama Opa. Tapi Opa juga harus tahu kalau Rara sayang banget sama Opa.
Tapi Opa, yang namanya cewek, kalau udah penasaran tuh harus dituntasin. Jadi Opa harus ngerti ya.
Kawan, Davin ini dia kenapa paling lama ya?
Lo kayak gak tau dia aja. Dia kan orangnya mulesan.
Paling sekarang lagi berjuang tuh di toilet.
Paling lemah skali dia.
Rara juga lama banget.
Kok gak keliatan?
Eh, Nona, nanti kalau ketemu Davin, bilang dia cepat ya.
Iya deh iya. Tapi nanti kalau kamu udah gak penasaran, kamu jauhin aja tuh si Dewi.
Kalau kamu deket-deket sama anak IPS, Opa takut kamu dibully sama si Nadif.
Bahkan sampai dijailin kayak si Michelle, Opa gak mau, Ra.

Udah, Opa, sekarang Opa cepetan balik lagi gih ke sana.
Masa Opa udah disuruh pergi sih? Opa kan masih kangen sama kamu.
Bikin orang jantungan aja sih.
Udah, kamu tenang aja.
Papa tadi udah alasan sakit perut sama si Nadif sama si Farel.
Dan mereka percaya.
Sakit tau.
Ih, lo tuh jadi cowok kasar banget sih.
Itu kecoa di kepala lo tadi.
Hah, 진짜 ada kecoa di kepala Lara.
Ih, gak ada apa-apa juga.
Lu modus kan, gue tau lu modus.
Ih, nyebelin banget sih.
Lo tau gak sih rambut gue tuh habis creambath.
Ih, modus dasar.
Dih, orang beneran itu ada kecoa tadi jatuh di kepala lu.
Ih, banget sih.
Ra, udah yuk.
Eh Dewi, lo tuh harus hati-hati tau kalau ada si Davin.
Ih, tukang modus tau gak sih, nyebelin.
Aduh, hampir aja ketahuan sama si Dewi.
Tapi si Rara mukulnya sakit juga ya.
Kebanyakan nonton drakor tuh anak.
Makanya aktingnya pinter.